Beranjak ke topik lain, rekapitulasi penghitungan suara hasil pemilu 2024 di KPU Provinsi Aceh selesai dijalankan.
Untuk hasil rekapitulasi Pilpres di Provinsi Aceh, pasangan calon nomor urut 1 Anies Baswedan Muhaimin Iskandar unggul.
Dari hasil rekapitulasi tingkat nasional, total ada 3.285.272 suara untuk pemilihan presiden dan wakil presiden.
Capres Anies Baswedan dan Cawapres Muhaimin Iskandar unggul.
Dengan perolehan suara 2.369.534 suara.
Diikuti pasangan Prabowo Gibran sebanyak 787.204 suara.
Sementara pada urutan ketiga ada Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Dengan perolehan suara 64.677 suara.
Sementara itu, rekapitulasi penghitungan suara hasil pemilu 2024 Provinsi
Capres Prabowo Gibran unggul dengan perolehan suara 2.154.843 suara.
Diikuti pasangan Anies Muhaimin dengan 850.539 suara.
Dan di urutan ketiga, pasangan Ganjar Mahfud memperoleh 241.106 suara.
Pasangan nomor urut 1 atas nama Haji Anies Rasyid Baswedan.